Kasus pencabulan santriwati di Pondok Pesantren Shiddiqiyyah Jombang telah ditangkap aparat Polda Jawa Timur. Usai ditangkap, Mas Bechi langsung dibawa ke rumah tahanan Medaeng, Sidoarjo, Jawa Timur. Ia ditahan di Rutan Medaeng lantaran proses hukum kasus yang menjeratnya sudah sampai pada tahap 2 atau penyerahan tersangka dan barang bukti kepada kejaksaan. Dalam kasus ini, Mas Bechi dijerat dengan pasal 285 KUHP dan pasal 294 ayat 2 KUHP dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara. Pada pukul 23.00 tersangka MSA menyerahkan diri dan dibawa ke Mapolda Jatim. Kemudian dilakukan tahap 2 dan dilanjutkan penahanan di Lapas Rutan Medaeng, Sidoarjo. Atas perbuatan tersangka atas nama MSA alias Mas Bechi disangkakan pasal 285 KUHP dan pasal 294 ayat 2 kedua huruf E KUHP dengan pidana penjara paling lama 12 tahun. MSA atau Mas Bechi sudah ditetapkan sebagai tersangka kasus pelecehan seksual terhadap santriwatinya sejak tahun 2019.
Tersangka sempat mengajukan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Namun permohonan ditolak majelis hakim pada Desember 2021 lalu.
Sementara dari 323 orang yang diamankan dari pesantren Siddiqiyah,
Petugas menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Kelima orang ini juga langsung dijebloskan ke tahanan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Salah satu simpatisan yang diamankan mengaku saat kejadian dirinya tidak mengetahui jika ada penangkapan MSA.
Saat itu, pria yang mengaku berasal dari Jepara ini sedang mengikuti pelantikan di dalam areal pesantren.
Karena ada istiqosah, akhirnya ikut bergabung dengan masa aksi.
Oh, yang di dalam data saya ke situ kan dalam rangka menghadiri undangannya, Mas, pelantikan pengurus DPP.
Saat itu tidak tahu kalau ada polisi banyak di situ.
Ada banyak polisi.
Kasat Reskrim Polres Jombang AKP Giadi Nugraha mengatakan,
Kelima orang ini dari hasil pemeriksaan sempat melakukan perlawanan dan menyerang petugas.
Satu tersangka melawan saat berada di flyover Jembatan Ploso.
Sementara empat lainnya melakukan perlawanan di areal pesantren.
Para tersangka dijerat dengan pasal 19 Undang-Undang TPKS tentang menghalang-halangi petugas dengan kekerasan dan diancam hukuman 5 tahun penjara.
Sisanya warga dari luar Kabupaten Jombang.
Ada juga yang dari Jawa Timur, ada yang dari Jawa Tengah, dari Jawa Barat, Sumatera maupun Kalimantan.
Jadi itu yang kami jelaskan, perlu kami jelaskan karena memang warga Jombang hanya bagian dari kecil saja masa tersebut yang kami amankan.
Kemudian dari 323 orang yang kita amankan di Mako,
Yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka dan kita laksanakan penahanan hari ini ada 5 orang.
Dan kita kenakan pasal 19 Undang-Undang TPKS tahun 2002.
Dari data hasil pemeriksaan,
323 orang tersebut, 60 orang adalah warga asli Kabupaten Jombang.
Sedangkan sisanya berasal dari sejumlah wilayah di Indonesia.
Selain itu, ada 40 orang anak yang juga diamankan dari pesantren ketika penggerebekan berlangsung.
Untuk anak-anak akan dipulangkan dengan syarat dijemput keluarga dan pemerintah desa setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.